Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet ini sudah beroperasi selama 2 bulan.
Di rumah sakit darurat inilah ribuan pasien COVID-19, baik yang bergejala maupun tidak, menjalani perawatan.
Di balik tembok tower tinggi berzona merah dan kuning itu terselip cerita kepahlawanan, pengorbanan, dan juga sukarelawan.
Tak lama setelah terlibat dalam dua operasi observasi.
Letnan Kolonel Laut Muhammad Arifin ditugaskan kembali di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Tugasnya mengomandani operasional sehari-hari Wisma yang berlokasi di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Ia punya pengalaman selama observasi WNI ex Wuhan di Pulau Natuna pada Maret lalu.
Dan observasi WNI ex anak buah kapal Diamond Princess.
Dan World Dream di Pulau Sebaru, Kepulauan Seribu pada bulan yang sama.
Sejak Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Diresmikan Presiden Joko Widodo pada akhir Maret lalu.
Sejak itu pula, Komandan Kesehatan 1 Satuan Batalion Marinir ini saban hari berinteraksi dengan pasien.
Seperti itu, ada pasien mengancam untuk bunuh diri, ada juga.
Sudah 8 kali tes swab positif terus kan.
Itu protes, kok positif terus gimana komandan?
Saya handphone saya itu kan memang saya terbiasa untuk sekalian saya share ke mereka.
Yang tertua dari grup mereka siapa, sehingga ada apa pun bisa komunikasi tidak putus.
Dr. Aulia Gifarnisa juga punya cerita mengesankan.
Agustus lalu setelah mendapatkan izin dari orang tua.
Perempuan asal Sulawesi Selatan ini terbang dari Makassar bergabung.
Menjadi dokter relawan di rumah sakit.
Darurat Wisma Atlet. Aulia menuturkan awalnya ia
Kemudian ia pindah ke High Critical.
Unit, jumlah pasien yang

Konsulen seperti.
Dan dokter penyakit dalam.
Pekerjaan ini ia jalani 8 hingga 9 jam dalam sehari.
Itu juga sebenarnya tantangan sendiri buat kita tim medis para dokter kan.
Soalnya antara mental sama fisik kita.
Kita harus kuatin diri sendiri.
Tapi kita juga mau kuatin ke pasien gitu.
Jadi makanya kalau misalnya abis shift, abis jaga.
Kita benar-benar harus manfaatin waktu untuk istirahat total gitu.
Jadi pas setelah jaga benar-benar istirahat.
Jadi pas mulai jaga, mau nggak mau pasti harus fit kan.
Sejumlah perawat juga datang dari berbagai daerah demi menjadi relawan.
Meninggalkan sementara pekerjaannya di puskesmas.
Karena ingin mendedikasikan diri merawat pasien COVID-19 di Wisma Atlet.
Lia mengaku setelah 6 bulan menjadi relawan Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Tak seseram yang dibayangkan.
Jadi saya merasa terpanggil aja.
Saya pengen gimana sih sebenarnya terjun ke sana.
Apa benar semenakutkan yang diberita?
Memang keluarga juga melarang?
Suami saya anggota Polri.
Jadi emang awalnya juga nggak dapat izin.
Tapi lama-lama karena tekad saya keras.
Saya memaksa pengen berangkat.
Akhirnya keluarga mengizinkan.
Ada banyak cerita lain tentang kepahlawanan mereka.
Yang berjibaku menangani pasien COVID-19.
Sebagian dari mereka bahkan kehilangan nyawanya.
Kita menghargai jasa-jasa mereka.
Dengan tetap patuh dan disiplin terhadap protokol kesehatan.
Joni Aswira, Jakarta.